Waduh, apa yang jatuh tuh? Apa ada yang pecah?
Wah, suara gaduh ini berasal dari gebrakan botol besar kecap asin.
Yang dibenturkan ke papan kayu, lalu ada juga besi yang dijatuhkan bersamaan.
Bikin teriak karena kaget kan?
Di warung soto khas Surabaya di Tebet, Jakarta Selatan ini memang identik dengan keramaian teriakan kaget.
Mau makan soto aja, tapi harus siap-siap nih dengan kejutan-kejutan.
Makin hot kali ya makannya ya, makin semangat makannya.
Rasanya sih enak, konsisten dari dulu ya.
Gebrak ini yang berubah, makin lama makin kenceng kayaknya.
Jika biasanya kita makan soto, yang beda ini dari kuahnya atau bumbu rempah-rempahnya atau mungkin isiannya.
Kalau di sini yang beda ini sensasi atau pengalaman makan sotonya.
Yaitu suara gebrakan dari botol.
Botol kecap yang digebrakan ke papan kayu dan juga ada suara besinya.
Suara gaduh gebrakan memang sengaja dilakukan agar menjadi ciri khas atau pembeda dari warung soto lainnya.
warung soto gebrak berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Isiannya bisa memilih ayam, daging, atau jeroan sapi.
Bumbu racikan kuah kuningnya adalah kunyit, jahe, kemiri, lada, hingga bawang putih, bawang merah.
Dan tidak menggunakan.

Dalam sehari bisa terjual 70 hingga 200 porsi dengan harga Rp25.000 per porsi.
Aduh, aduh, aduh.
Udah kena gebrakan berkali-kali, tetap teriak kaget nih saya. Syifa Hanifah, Nabil Haris, Jakarta.